Dan kini kita beralih ke informasi lainnya.
Ketua DPR Setia Novanto tidak memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk diperiksa sebagai saksi kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Dengan alasan pemanggilan dirinya harus mendapat izin dari presiden.
Sementara Sekjen Partai Golkar Idrus Marham menyatakan.
Novanto pernah berbicara padanya bahwa ia siap memenuhi panggilan KPK untuk diperiksa.
Kepala Biro Humas KPK Febri Diansyah mengaku.
Telah menerima surat dari Sekjen dan Badan Keahlian DPR.
Yang menjelaskan pemanggilan ketua DPR harus mendapat izin dari Presiden RI.
Sesuai dengan Undang-Undang MD 3 dan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tadi pagi kami dapatkan surat yang tertulis dari Sekjen dan Badan Keahlian DPR.
Ditandatangani oleh PLT Sekretaris Jenderal.
Yang pada prinsipnya mengatakan bahwa.
Setia Novanto yang juga Ketua DPR.
Tidak bisa memenuhi panggilan KPK untuk hadir sebagai saksi.
Karena mengacu pada Undang-Undang MD3 dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menurut surat tersebut.
Mewajibkan penyidik untuk meminta izin presiden terlebih dahulu.
Jadi perlu juga kami sampaikan bahwa.
Panggilan kali ini untuk Setia Novanto sebenarnya bukan panggilan yang pertama.
Dalam kasus KTP elektronik.
Secara keseluruhan KPK sebenarnya pernah memanggil sekitar 9 kali ya.
Mulai untuk tersangka Sugiarto sejak Desember 2016 lalu.
Dan yang bersangkutan datang dan hadir pada saat itu.
Kemudian ada di bulan Januari, bulan Juli, dan totalnya sampai saat ini ada 9 kali.
Termasuk juga pernah dipanggil sebagai tersangka dua kali.
Namun tidak hadir.
Sebelumnya tidak pernah ada penjelasan atau ada alasan terkait dengan.
Penggunaan klausul harus ada izin presiden tersebut.
Namun hal berbeda justru diungkapkan Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Idrus menjelaskan ia sempat melakukan pembicaraan melalui telepon.
Saat keduanya sedang menjalankan tugas partai minggu lalu.
Dalam pembicaraan itu, Novanto mengaku siap memenuhi panggilan KPK.
Untuk diperiksa dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Sedangkan mengenai sikap Golkar terkait permintaan Novanto agar KPK meminta izin kepada Presiden.
Jika akan memeriksa dirinya, Idrus menegaskan Partai Golkar tidak akan ikut campur.
Karena hal itu merupakan kewenangan Novanto sebagai ketua umum.
Nah, pada saat itu saya bicara dengan ketua umum dan ini melalui telepon.
Ya, melalui telepon, "Bang, abang di Jawa Timur," saya bilang.
Lalu ketua umum iya, setelah ini nanti akan melanjutkan ke yang lain.
Saya memang sempat tanya.
Ya, informasinya karena tentu yang diurus oleh lawyernya, saya katakan.
Kan ada panggilan pada hari Senin.
Lalu kemudian Banop mengatakan.
Ya, karena ini adalah masa reses dulu, saya akan lanjutkan dulu pengabdian saya kepada rakyat.
Dan pasti saya akan, ya pada waktunya nanti pasti saya akan mengikuti dan memenuhi panggilan KPK.
Itu penjelasan beliau.
Selebihnya dari situ.
Saya kira nanti bisa ditanya kepada lawyernya.
Ya, karena beliau secara pribadi sudah ada tim penasehat hukum yang senantiasa mendampingi beliau.
Sehingga segala sesuatu yang terkait dengan bagaimana beliau di dalam masalah ini itu sudah dia menangani.
Saya kira itu yang penting sampaikan.
KPK masih akan mempelajari alasan yang diajukan kali ini, mengingat sebelumnya Novanto sudah pernah memenuhi panggilan KPK.
Tanpa memerlukan izin dari presiden.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika saat ini sudah berada di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Dea, apakah betul Setia Novanto kembali ditetapkan sebagai tersangka?
Alfian, kabar yang menyebutkan bahwa ada sprindik yang kemudian sudah dikeluarkan oleh Komisioner KPK.
Terkait dengan penetapan tersangka kepada Ketua DPR RI dari Partai Golongan Karya Setya Novanto.
Untuk kedua kalinya ini hampir dipastikan benar. Hal ini dikonfirmasi oleh dua saksi yang kemudian hari ini datang ke Gedung Merah Putih KPK.
Untuk memberikan keterangannya di hadapan penyidik.
Yaitu yang pertama adalah Rudi Alfonso yang merupakan Ketua Dewan.
Maksud kami Ketua Bidang Hukum dan HAM Partai Golongan Karya.
Kemudian juga ada terdakwa kasus dugaan pemberian keterangan tidak benar yaitu Miriam S. Haryani.
Yang juga membenarkan bahwa dirinya datang ke Gedung Merah Putih KPK pada pagi dan siang hari ini untuk memberikan keterangan terkait dengan tersangka yaitu Setya Novanto.
Artinya kabar yang menyebutkan bahwa ada sprindik yang kemudian sudah dikeluarkan oleh pimpinan KPK terkait dengan penetapan tersangka kepada KPK.
Maksud kami kepada Setia Novanto untuk kedua kalinya ini dapat dikonfirmasi oleh kedua.
Selain itu kita juga bisa melihat dari pernyataan yang sebelumnya sudah pernah diungkapkan oleh pimpinan KPK Agus Raharjo dalam wawancaranya 2 pekan lalu bersama majalah Tempo.
Di mana Agus Raharjo memberikan keterangan bahwa dirinya tidak akan berhenti untuk bisa membuktikan bahwa posisi Setia Novanto dalam kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik ini memegang peran kunci.
Dan dianggap merupakan pihak yang memiliki peran besar.

Seperindik yang sudah diterbitkan oleh Komisioner KPK atau oleh para penyidik KPK terkait dengan keterlibatan Setia Novanto.
Memang jika kita melihat dari respon dari Setia Novanto sendiri, kita tahu bahwa beberapa waktu yang lalu pihak Setia Novanto sendiri telah memberikan surat permohonan.
Bahwa pihaknya menginginkan KPK untuk meminta izin kepada Presiden untuk bisa kemudian memeriksa Setia Novanto sebagai Ketua DPR RI dalam kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Namun jika kita merujuk dari Undang-Undang MD3 yang juga menjadi salah satu dasar dalam surat yang dikirimkan oleh pihak Setya Novanto atau pihak DPR RI kepada KPK.
Yaitu Undang-Undang MD 3 pasal 245 ayat 3.
Di mana di situ poin C tertulis jelas bahwa ketua DPR atau anggota DPR yang terlibat dalam dugaan kasus tindak pidana khusus tidak perlu memerlukan atau tidak perlu izin dari presiden untuk bisa diperiksa oleh lembaga hukum seperti KPK.
Tentunya hal-hal inilah yang kemudian kita akan masih tunggu bagaimana konfirmasi dari KPK.
Namun yang jelas dalam beberapa waktu yang lalu pihak KPK.
Melalui Agus Raharjo memberikan sinyal bahwa memang tidak ingin ada kegaduhan yang diciptakan oleh KPK dalam proses penetapan tersangka kepada Setia Novanto.
Karena ada bukti-bukti baru, Alfian, yang kemudian ditemukan oleh penyidik KPK terkait dengan keterlibatan Setia Novanto dalam kasus pengadaan proyek KTP elektronik ini.
Salah satunya adalah dari penyidik Biro Investigasi.
Amerika atau Federal Amerika atau FBI yang juga sudah dihimpun oleh KPK, karena kita tahu FBI dan KPK ini bekerja sama dan ada di situ nama Setya Novanto disebutkan dalam keterangan Johannes Marliem yang saat itu diwawancarai atau dimintai keterangan oleh penyidik dari FBI.
Tentunya kita masih menunggu bagaimana respon resmi dari KPK terkait dengan status tersangka yang disematkan kepada Setia Novanto untuk kedua kalinya.
Namun setidaknya ada dua bukti atau ada dua statement yang menyebutkan bahwa Setia Novanto saat ini sudah ditetapkan sebagai tersangka, yaitu dari Rudy Alfonso dan juga dari Miriam S. Haryani.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika langsung dari gedung KPK Jakarta.
Dan dari gedung KPK kini kita langsung ke DPR RI, sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di sana.
Rifana, selamat siang. Seperti apa respon dari Golkar dengan mangkirnya Setnov dari panggilan pemeriksaan terhadap dirinya di KPK?
Permintaan keterangan terhadap anggota dewan ini harus seizin dari Presiden Jokowi ini diketahui oleh internal Partai Golkar ataupun sempat didiskusikan dengan tim hukum dari Partai Golkar.
Ternyata dari Sekjen Partai Golkar Idrus Marham mengatakan bahwa sama sekali sebetulnya Setia Novanto tidak mendiskusikan mekanisme yang akan ditempuh seperti itu.
Dan menurut dari Idrus Marham bahwa ini sebetulnya murni masukan dan juga usulan dari tim kuasa hukum Setia Novanto yang digawangi ataupun dimotori oleh Lukas, kemudian ada juga Fredrich Yunadi.
Dan kemudian dari tim kuasa hukum inilah yang mengusulkan sebetulnya kepada Setjen DPR untuk mengeluarkan surat permintaan ataupun penolakan untuk menghadiri pemeriksaan dari KPK dengan berdalih putusan MK bahwa setiap permintaan keterangan dari anggota DPR ini harus seizin dari Presiden Jokowi, Alfian.
Apakah Anda juga sudah mendapatkan informasi sejauh ini tanggapan dari Partai Golkar sendiri terkait dengan munculnya sprindik penetapan Setia Novanto sebagai tersangka kembali oleh KPK terkait dengan kasus korupsi KTP elektronik ini?
Ya Alfian, betul sekali tadi kami sempat menanyakan sebetulnya kepada salah satu loyalis Setia Novanto yang juga ketua DPP dari Partai Golkar, orang terdekat dari Setia Novanto yakni Yahya Zaini.
Yahya Zaini ini kebetulan juga bertugas sebagai staf ahli Ketua DPR RI.
Dan tadi Yahya Zaini mengatakan belum ada komunikasi yang dilakukan antara dirinya dengan Setia Novanto setelah mendengar ataupun melihat beredarnya surat perintah dimulainya penyidikan yang mencantumkan status tersangka dari Setia Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Dan memang rencananya tadi malam Yahya Zaini ini berniat untuk menemui Setia Novanto di kediamannya, namun akhirnya batal.
Dan sampai informasi semalam bahwa memang belum ada petinggi Golkar yang mendatangi kediaman pribadi Setia Novanto di Jalan Wijaya untuk menyampaikan ataupun mendiskusikan soal status hukum.
Tampaknya memang saat ini internal Golkar sedang wait and see menunggu keterangan resmi dari Komisi Pemberantasan Korupsi apakah betul-betul SPDP itu mencantumkan ataupun mengubah status hukum dari Setia Novanto.
Namun tadi yang bisa dipastikan bahwa elit dari Partai Golkar ataupun loyalis Setia Novanto mengatakan tidak ada yang berubah, tidak ada yang berpengaruh sebetulnya kepada Partai Golkar dengan berubahnya status dari Setia Novanto.
Bahwa Golkar sudah biasa mengalami guncangan-guncangan dalam dunia politik seperti pada tahun 2000.
Awal tahun 2000 pada saat ketua umumnya yakni Akbar Tanjung juga sempat ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian juga yang kemarin pada saat KPK menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka pertama kali oleh KPK dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Semua mekanisme dan juga sistem organisasi di Partai Golkar ini sudah kuat sehingga apa pun sebetulnya yang menimpa kepada Setia Novanto sekali lagi tidak mengubah konstelasi ataupun merubah konsolidasi di internal partai menjelang Pilkada serentak 2018 dan juga pemilu serentak 2019.
Kami sempat bertanya.
Sebetulnya tadi kepada loyalis Setia Novanto, bagaimana jika nanti ada yang berusaha untuk mencuri kesempatan menggulingkan Setia Novanto, karena memang suara-suara yang menginginkan agar Setia Novanto ini mundur dari posisi ketua umum dan juga ketua DPR ini sangat kencang sekali pada saat ia ditetapkan sebagai tersangka pertama kali, apakah nanti akan juga muncul kembali?
Tadi lagi-lagi dari loyalis Setia Novanto mengatakan bahwa ada mekanisme dan juga prosedur yang harus ditempuh di internal partai untuk bisa menonaktifkan Setia Novanto.
Sehingga sekali lagi dari
Partai Golkar saat ini menunggu keterangan resmi dari KPK apakah betul-betul statusnya dari Setia Novanto ini berubah.
Dan tadi informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa pada pukul 12.30 waktu Indonesia Barat nanti sebentar lagi DPP Partai Golkar akan menggelar konferensi pers menanggapi situasi ataupun beredarnya surat perintah dimulainya penyidikan.
Dan tadi kami menanyakan siapa yang akan berbicara nanti pada saat konferensi pers.
Informasi yang kami dapatkan bahwa beberapa loyalis dari Setia Novanto dan juga Wasekjen di kalangan DPP.
Pengurus DPP akan membicarakan ataupun memberikan komentarnya atas beredarnya SPDP dan juga penetapan dari tersangka Setia Novanto ini, Alfian.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi atas informasi Anda.